Uji coba Moda Raya Terpadu atau MRT masih mendapat animo tinggi dari masyarakat.
Sayangnya, sejak uji coba gratis untuk umum dimulai,
Hingga saat ini masih banyak penumpang yang belum memahami tata tertib di MRT dengan baik.
Kali ini koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat.
Akan mengajak Anda untuk mengenal sejumlah aturan dasar yang harus Anda perhatikan saat menggunakan MRT Jakarta.
MRT sudah menjadi impian lama banyak orang di Indonesia. Namun jangan sampai antusiasme tersebut tercederai. Jadi sebelum Anda menaiki MRT, pastikan Anda memperhatikan dan juga mematuhi sejumlah aturan berikut ini agar perjalanan Anda menaiki MRT tidak hanya nyaman untuk Anda, namun juga untuk seluruh penumpang lainnya.
Pertama, ingatlah bahwa Anda tidak sedang berada di mall.
Jadi saat menggunakan eskalator, pastikan Anda berdiri di jalur sebelah kiri.
Jalur sebelah kanan harus senantiasa kosong agar penumpang yang hendak mendahului dapat lewat.
Sedangkan lift diprioritaskan untuk penumpang berkebutuhan khusus.
Kedua, pastikan Anda memiliki saldo tiket yang cukup.
Jika ingin membeli tiket di vending machine namun tidak tahu cara menggunakannya,
Bertanyalah kepada petugas agar dapat dibantu melakukan.

Efisiensi transaksi dapat membantu penumpang lain agar tidak mengantri lama.
Ketiga, gunakan dan jagalah fasilitas umum yang ada sebaik-baiknya.
Jangan makan dan minum di dalam stasiun dan kereta.
Jangan buang sampah sembarangan, apalagi melakukan vandalisme.
Dan jangan menghalangi jalan bagi penumpang lainnya.
Saat di peron, pastikan Anda menunggu di koridor yang tepat.
Jangan berdiri di kawasan hijau ini.
Dahulukan seluruh penumpang yang ingin keluar. Setelah turun, jangan menghalangi penumpang yang ingin naik.

Juga yang mengeluhkan hal yang sama. Namun sebagai warga Indonesia yang beragama dan juga yang beradab, marilah kita lebih peduli kepada para saudara kita yang lebih membutuhkan, yakni para ibu hamil, lansia, orang tua yang membawa bayi dan juga
Juga dilarang berdiri atau bersandar di pintu. Perilaku ini
Dapat mempersulit penumpang lain yang akan turun dan naik. Aturan.
Menggunakan MRT sebenarnya sama dengan aturan menggunakan angkutan umum lainnya. Sayangnya sejak uji coba untuk umum diadakan,
Masih banyak penumpang yang belum menerapkan aturan tersebut.
Belum tahu, ini baru kali ini saya mencoba MRT ya.
Sama anak-anak keluarga jalan-jalan gitu.
Udah tahu sih kalau yang sebelah kanan harus lebih cepat gitu.
Yang lebih cepat terburu-buru, udah ngerti ya.
Walau kebanyakan aturan ini adalah aturan tak tertulis.
Namun penerapannya sangat penting dilakukan.
Jika diterapkan dengan baik,
Budaya tertib di angkutan umum dapat meningkatkan efisiensi perjalanan.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.